FPI juga merilis nama 6 orang yang tewas dalam insiden dengan pihak kepolisian.
Menurut Sekretaris Umum FPI Munarman, keenam orang tersebut adalah anggota Laskar Pembela Islam.
Yang sedang bertugas mengawal Rizik Syihab ke acara pengajian keluarga.
Dari teman-temannya yang mengabarkan. 1 Faiz, 2 Ambon, 3 Andi, yang Andi ini ibunya sudah ada di sini di dalam kantor kita. 4 Reza, 5 Lutfi, 6 Kadafi. Ya, semuanya adalah anggota Laskar dari Laskar DKI.